Kamu ingat ini.
Kamu pasti sedang memikirkan ini.
Gigi bungsu yang tidak ada dalam jasad kembaran kamu.
Bagaimana Pak, apakah yang di dalam itu adalah jasadnya Indira?
Telah kami periksa.
Berdasarkan catatan kesehatan gigi yang Bapak berikan.
Tampaknya jasad ini memang milik saudari Nafa.
Jadi yang meninggal memang Nafa, Pak.
Pada jasad tersebut.
Tidak ada gigi bungsunya.
Dan cocok dengan catatan kesehatan dokter gigi Saudari Nafa.
Indira, aku... Udah gak apa-apa kok, Za.
Kamu gak usah minta maaf.
Sekarang kamu percayakan sama aku?
Sekarang kamu jangan marah-marah lagi ya sama aku.
Kan kita bentar lagi akan menikah.
Maafin aku ya, Ra.
Aku bener-bener gak nyangka.
Aku nggak tahu kenapa petugas forensik.
Bisa menemukan kalau gigi bungsu Indira juga dicabut.
Mungkin mereka salah atau apalah.
Yang penting semua ini benar-benar sangat menguntungkan buat aku.
Selamat siang, Nafa.
Gak usah mengelaklah.
Kamu ingat ini.
Kamu pasti sedang memikirkan ini.
Gigi bungsu yang tidak ada dalam jasad.

Kamu pasti kenal.
Kenal dengan barang-barang ini.
Karena semalam kamu pakai untuk membongkar kuburan.
Jasad kembaran kamu.
Kamu bisa tahu?
Kalau emang benar yang di bawah ini adalah.
Seharusnya gigi bungsunya nggak ada.
Ya, jadi kamu tahu.
Bagaimana saya berusaha untuk menyelamatkan kamu, Nafa.
Menyelamatkan masa depan kamu.
Kamu harus bayar saya.
Kamu mau uang?
Tapi saya minta kamu jangan sampai berprasangka buruk sama saya.

saya kan sudah berusaha untuk mencari kamu

Ya, hitung-hitung ini hanya untuk membayar jasa saya.
Sekarang kamu pergi.
Jangan kasih tahu siapa-siapa soal ini.
Rahasia ini pasti akan aman.
Untuk sementara waktu.
Kenapa sih aku harus urusan sama orang kayak gitu?
kalau gak jadi itu
kalau gak jadi itu
Kalau.
Nggak ada dia.
Aku juga pasti udah hancur sekarang.
Gak apa-apa deh.
Sekarang aku udah aman dari kecurigaan Riza selama ini.
Dan sebentar lagi.
Aku pasti akan menikah sama Riza.
Selama ini Papa nggak pernah nunjukin foto mantan istrinya ke aku.
Aku cuma tahu namanya.
Jadi ternyata benar.
Bu Nena itu adalah mantan istri Papa.
Assalamualaikum.
Bareng aja.
Ada apa-apa.
Nggak ada apa-apa, Aida.
Apa lebih baik aku beritahu saja hal ini sama Aida?
Karena dia akan dekat dengan Ibu Nena.
Siapa tahu Aida bisa membantu Papa untuk mencari di mana putrinya yang hilang.
Jangan-jangan Aida adalah putri Papa dan Bu Nena yang hilang selama ini.
Kok dokter malah bengong? Ini.
Sekarang malah jadi kayak orang gagu sih, dokter?
Itu apaan emangnya?
Boleh saya lihat, dokter?